Indonesia dan Inggris sudah 70 tahun menjalankan kerjasama yang erat dan untuk merayakannya, Duta
Besar Inggris mencanangkan sebuah acara yang disebut The Great Friendship. Nah, ini dicanangkan.
Oleh Duta Besar Inggris untuk Indonesia, ASEAN dan Timor Leste, yaitu Moazzam Malik. Nah, Moazzam Malik.
Untuk kerja kerasnya sebagai duta besar di Indonesia akan diberikan sebuah penghargaan oleh.
Ratu Elizabeth II. Dan kita kali ini akan berjumpa dan berbicara langsung bersama Duta Besar Inggris.
Muazzam Malik mengenai apa kesannya setelah 70 tahun ya diadakan kerjasama antara Inggris dan
Indonesia, tapi juga bagaimana perasaannya setelah 5 tahun menjabat sebagai duta besar di
Akan meninggalkan Jakarta dan Indonesia dan daerah ini untuk pulang ke kampung. Mari kita.
Ikuti Insight with Desi Anwar kali ini bersama Duta Besar Inggris Moazzam Malik.
Dekade sudah, Indonesia dan Inggris menjalin kerjasama. Dari hubungan baik yang dibentuk sejak
Kedua negara telah membangun jalinan yang kuat, beragam dan saling menguntungkan di berbagai sektor.
Moazzam Malik, Duta Besar Inggris untuk Indonesia, ASEAN, dan Timor Leste, mengklaim bahwa perdagangan

sebuah negara yang berpengalaman dan berpengalaman untuk menjaga kepentingan dan kepentingan negara
Bahasa Inggris secara gratis bagi seluruh lapisan masyarakat Indonesia yang dapat diakses.
Secara online. Pada Juni tahun ini, Malik segera mengakhiri masa jabatannya di Indonesia. 5
Tahun bertugas, bagi pria kelahiran London 29 Mei 1967 ini, keberagaman agama dan budaya di Indonesia.
Kita sekarang sedang berada di Kedutaan Besar Inggris di Jakarta.
Ya. Dan Senang bertemu lagi.
Dan ini kita langsung akan berbincang dengan Dubes Inggris Muazzam Malik untuk Indonesia, ASEAN dan juga Timor Leste.
Dan kalau tidak salah katanya sudah pas 5 tahun berada di Indonesia.
Boleh kita sambil duduk ya, Pak Dubes, apa kabar?
Alhamdulillah, kabar baik. Bagaimana Mbak Desi?
Sama-sama, baik. Dan Pak Muazzam ini bahasa Indonesianya luar biasa, jadi kita mungkin bincang-bincangnya dalam bahasa Indonesia.
Selalu siap coba, tapi dulu minta maaf kalau ada kesalahan.
Kalau ada kesalahan nggak apa-apa. Kita bahasa Inggris juga nggak apa-apa.
Pak Dubes, tidak terasa 5 tahun. Ya.
Lewat dengan cepat ya.
Begitu cepat. Bagaimana sekarang harus pulang kampung? Bagaimana perasaannya?
Kira-kira apa kesan yang paling terasa?
Saat ini? So ini pertama kali saya sempat tinggal di Indonesia, di Asia Tenggara.
Sebenarnya saya sangat tertarik untuk bekerja di sini.
Karena selama karier saya berfokus pada isu-isu konflik, ada isu kemanusiaan.
Jadi saya merasa kalau sempat bekerja di Asia Tenggara mungkin itu akan menyegarkan diri.
Menjadi kesempatan baru secara profesional dan pribadi juga.
Dan begitu benar, saya merasa senang sekali saat di Jakarta.
Saya kira walaupun dunia yang sama, tapi prospeknya sedikit beda kalau lihat dari segi Jakarta.
So, ada banyak kesempatan, perekonomiannya dinamis, ada banyak kesempatan.
Dan ya, ada banyak kesan-kesan yang sangat baik.
Orang Indonesia selalu ramah tamah.
Tersenyum. Banyak senyum itu biasanya.
Pulau-pulau Indonesia sangat indah.
Saya kira mungkin terindah di dunia.
Selama 5 tahun ini sempat berkunjung ke mana mana saja?
Oh, ke mana-mana, ke mana-mana sampai dari.
Dari Sabang sampai Merauke?
Dari Sabang mungkin sampai Jayapura.
Bukan ke Merauke, belum sempat ke Merauke.
Tapi sudah ke Aceh, Papua, Sumsel.
Sering lewat di keliling-keliling di Jawa, di Pulau Jawa, ke Lombok, Flores.
Tempat-tempat yang mungkin banyak juga orang Indonesia belum pernah kunjungi ya.
Tapi negaranya sangat luas.
Jadi saya mungkin, well, saya tahu masih ada banyak tempat yang saya belum sempat kunjungi.
Jadi insya Allah akan balik lagi.
Iya, karena ini sudah jadi rumah sebenarnya.
Kalau sudah tinggal di sini hati.
Pasti tinggal di sini.
Tapi Pak Muazzam, ekspektasi itu apakah sesuai yang dirasakan selama 5 tahun ini?
Bahwa wah, ini sesuatu yang baru, sesuatu yang berbeda.
Atau ketika selama 5 tahun, after 5 years of actually being in Indonesia,
Ada hal-hal yang sama sekali tidak terduga.
So, no, so saya sangat menikmati tugas dan hidup di Indonesia.
Ada banyak kesempatan untuk kerja, tapi juga orang-orang ramah tamah, tersenyum.
Negaranya indah, sangat beragam.
Jadi ini menjadi sebuah inspirasi bagi saya.
Saya selalu merasa tiap tempat seluruh dunia punya beberapa pro dan con.
Yang penting adalah untuk berfokus atas yang pro, yang baik.
Dan lihat bagaimana cara untuk membuat lebih baik lagi.
So saya masih terinspirasi dengan Indonesia.
Saya kira ada banyak kesempatan.
Ya, mungkin ada beberapa hal yang perlu perhatian.
Ada banyak yang perlu diperkerjakan.
Tetapi nggak apa-apa, di negara sendiri saya masih ada banyak tantangan juga.
So, Di seluruh dunia juga banyak tantangan.
Betul, so jangan kecewa.
Lebih baik kalau lihat bagaimana cara untuk perbaikan.
Dan saya kira di Indonesia ada banyak politisi, ada banyak pejabat.
Ada banyak pengusaha.
Orang-orang yang aktivis yang berminat untuk memajukan masa depannya.
Dan saya kira kemajuan keberhasilan Indonesia sebenarnya tidak hanya penting untuk Indonesia.
Tetapi juga penting untuk dunia.
Karena ini negara yang terbesar keempat di dunia.
Demokrasi negara demokrat yang terbesar ketiga di dunia.
Punya jumlah penduduk beragama Islam yang paling besar di dunia.
Jadi kalau Indonesia gagal.
Sebenarnya tidak hanya warga Indonesia akan dirugikan.
Ya, kita harapkan tidak gagal, Pak Muazzam.
Pasti tidak akan gagal.
Dan Pak Dubes ini kan juga dubes dari ASEAN dan Timor Leste.
Kalau dibandingkanlah dengan negara-negara tetangga selama 5 tahun ini.
Apa kira kira yang paling menonjol atau mungkin kekurangan yang masih harus diperbaiki?
Khususnya kalau dibandingkan dengan negara negara tetangga kita yang.
Saya kira yang penting adalah untuk membandingkan.
Indonesia tidak hanya dengan negara-negara di kawasannya.
Tetapi di negara-negara besar yang akan menjadi pemimpin di abad ke-21.
Menurut saya peer group untuk Indonesia tidak sebenarnya Timor Leste atau Singapura atau Malaysia.
Saya selalu membandingkan Indonesia dengan China.
Then India, Brazil, Mexico, Turkey.
Negara-negara yang besar yang punya peran yang sangat penting untuk masa depan dunia.
Kita sering dengar abad ke-21 akan menjadi abad Asia.
Tapi saya kira Abad Asia tidak hanya berdasarkan India dan China.
Tetapi juga Indonesia, karena Indonesia sangat besar.
Dan ukuran perekonomian ASEAN juga.
So kalau Indonesia berhasil, ini akan menjadi motor ketiga.
Untuk abad ke-20.
Jadi kalau lihat dibandingkan peer groupnya.
Masih ada beberapa hal yang perlu perhatian, mungkin ada beberapa hal Indonesia berhasil.
Tetapi saya kira Indonesia middle of the pack, bukan yang di atas atau di paling bawah.
Tapi perlu saya kira perhatian untuk.
Ya, untuk misalnya untuk.
Menyederhanakan sistem regulasi perekonomiannya.
Perlu investasi di pendidikan, khususnya di pendidikan tinggi.
Perlu investasi misalnya di alat komunikasi utama, yaitu bahasa Inggris.
Perlu perhatian untuk hal-hal internasional.
Karena yang juga jelas sekali adalah di masa kini dan masa depan.
Kita tidak ada satupun negara yang bisa mengatasi.
Masalah-masalah secara sendiri.
Kita harus bekerja sama.
Kita ya, dunia sudah saling terkait.
Jadi semua negara, khususnya negara-negara besar.
Punya penting untuk kolaborasi, bekerja sama untuk mengatasi masalah-masalah yang dihadapi oleh kita semua.
Tetapi juga untuk memastikan kesejahteraan kemajuan kita semua.
Jadi saya harap Indonesia akan memainkan peran sebesar-besarnya di panggung dunia.
Tapi saya kira dalam semua hal yang saya ceritakan,
Walaupun ada banyak kemajuan, aspirasi saya masih tinggi.
Saya masih mau lihat kemajuan untuk periode 5 tahun ke depan misalnya.
Kita ini merupakan harapan kita semua, Pak Muazzam ya.
2 juta warga Indonesia yang akses materi-materi ini.
Ya, ini jadi penting sekali. Coba mungkin websitenya apa?
Nah.
Selama 5 tahun ini pasti ada hal-hal yang menjadi highlights lah istilahnya.
Yang paling mengesankan dari bukan saja tugas yang dilakukan oleh seorang dubes di sini.
Tapi juga melihat perjalanan Indonesia itu sendiri.
Banyak sekali dalam 5 tahun ini yang kita lalui.
Pemilu, pilkada, dan lain sebagainya.
Dan juga event-event yang istilahnya pasti menonjol ya di ingatan Pak Muazzam.
Apa apa saja yang kalau bisa dikatakan highlights yang juga membuat.
Wah, ini saya harus fokus sebagai dubes mengerjakan ini dan itu.
So ada mungkin terlalu banyak untuk ceritakan semua.
Tetapi mungkin ada beberapa secara apa.
Tugas dan secara pribadi ya.
Mungkin untuk tugasnya sudah ada banyak kemajuan.
Misalnya hubungan perdagangan antara Inggris dan Indonesia sudah bertambah.
Kami mempromosikan kesempatan pasar Indonesia di Inggris untuk menarik lebih banyak perusahaan Inggris ke Indonesia.
Sudah ada banyak yang ikut bisnis di sini, ada yang minat berdagang.
Ada banyak yang berminat untuk membuat investasi.
Beberapa proyek paling besar selama 5 tahun lalu sebenarnya dari perusahaan-perusahaan Inggris.
Misalnya ada proyek di Papua.
Yang dilaksanakan BP di Tangguh.
Ini investasi sebesar 8 gas.
Minyak dan gas ini sebesar 8,5 miliar dolar AS.
Jadi sangat besar.
Dan ada perusahaan-perusahaan Inggris, misalnya bank-bank seperti Standard Chartered, HSBC yang meningkatkan bisnis di sini.
Perusahaan asuransi yang paling besar di Indonesia adalah perusahaan Inggris, yaitu Prudential.
British Chamber of Commerce, yaitu Kadin Inggris yang beraktivitas di Indonesia, memperkirakan ada 1 juta lapangan kerja yang diciptakan oleh perusahaan-perusahaan Inggris.
So saya kira ada banyak kemajuan dalam bidang perekonomian.
Tapi saya merasa masih ada banyak kesempatan.
Mungkin keduanya pendidikan.
Penting sekali.
Karena walaupun Indonesia punya.
Banyak sumber daya alam, posisi yang strategis.
Daya saingnya tergantung akhirnya atas sumber daya manusia.
So saya kira Inggris punya sistem pendidikan tinggi yang mungkin paling baik di dunia.
Ada universitas-universitas Inggris yang terbaik di dunia, 18.
Dari 100 yang terbaik di dunia terletak di Inggris.
Dan ada apa, lebih banyak orang Inggris punya gelar.
S3, dokter, daripada negara-negara lain per 1.000 orang.
So, sistem pendidikan tinggi sangat baik.
Selama 5 tahun lalu jumlah mahasiswa Indonesia yang sempat kuliah di Inggris.
Dan mendapatkan beasiswa di sana ya.
Mendapat beasiswa meningkat dua kali lipat.
Dan kami meningkatkan jumlah beasiswa yang ditawarkan oleh pemerintah.
So ada jauh lebih banyak mahasiswa Indonesia yang cerdas.
Yang sempat kuliah di universitas-universitas terbaik.
Salah satu pilihan ya bagi para mahasiswa.
Tapi saya kira yang penting juga adalah karena akhirnya kebanyakan mahasiswa Indonesia.
Hanya akan kuliah di Indonesia.
So saya berusaha dan alhamdulillah ada banyak kemajuan untuk menarik universitas dari Inggris.
Untuk membuat kemitraan dengan universitas-universitas di Indonesia.
Untuk menawarkan joint degree, dual degree.
Dan juga untuk membuat riset-riset bersama.
Jadi itu jalur yang penting untuk meningkatkan kualitas pendidikan tinggi di Indonesia.
Tapi ke depan akan ada target ya, misalnya contohnya seperti Chevening itu.
Yang jumlahnya akan ditingkatkan. Ada target tertentu atau ada peningkatan?
Dari tahun ke tahun dengan jumlah beasiswa yang diberikan?
So kami sudah menawarkan kira-kira 65 beasiswa Chevening ke orang-orang Indonesia.
Ini sebesar keempat di dunia.
So ini lumayan besar.
Harapan saya melalui kerjasama dengan perusahaan-perusahaan Indonesia atau perusahaan-perusahaan Inggris.
Kami akan terus bertambah sampai mungkin 100 beasiswa.
Tetapi kita akan lihat.
Tapi yang saya kira lebih penting adalah untuk membuat kemitraan.
Karena itu cara untuk apa meningkatkan.
Meningkatkan kualitas pendidikan tinggi yang ditawarkan di Indonesia.
Dan untuk berinvestasi di sumber daya manusia dengan skala yang besar.
So, nah, Indonesia sudah adalah diceritakan sebagai anggota G20.
Tetapi sampai sekarang tidak ada satupun universitas Indonesia yang masuk ke daftar terbaik 200 di dunia.
Saya kira itu sangat penting, perlu perhatian.
Tetapi untuk meningkatkan kualitasnya mungkin jalur yang paling cepat adalah kerjasama.
Karena kalau coba meningkatkan kualitas secara sendiri mungkin itu pelan-pelan aja.
Dan saya kira keperluan yang sangat penting dalam hal ini adalah kefasihan bahasa Inggris.
Karena bahasa Inggris itu menjadi bahasa sehari-hari.
Tidak hanya di dunia pendidikan tinggi atau riset.
Tetapi di dunia bisnis, di dunia politik internasional, bahkan kebudayaan, sepak bola, musik, film.
Semuanya, seluruhnya.
Tentunya semakin banyak anak-anak muda sekarang yang sudah mampu lah berbahasa Inggris kalau kita dibanding dengan dulu.
Karena mereka terbiasa dengan teknologi internet. Atau masih belum?
Masih belum.
Kalau dibandingkan dengan negara-negara tetangga tentu saja.
Mungkin membandingkan Indonesia bahkan dengan Vietnam atau China, Indonesia masih perlu kerja keras.
Selama sejak bulan Oktober tahun lalu, British Council dan kedubes saya menyelenggarakan kampanye dengan judul English for Indonesia.
Dengan slogan apa pun maumu, ayo #LearnEnglishDulu, bisa dicek di situs web.
Ini menawarkan materi-materi dari British Council untuk anak kecil, remaja, dewasa, dan juga ada materi-materi untuk guru bahasa Inggris.
Semua bisa diakses secara gratis.
Jadi tidak ada pembayaran.
Dan semua Dan ini sudah kerja sama sama siapa saja? Ya, ini so.
Ini kampanye untuk mempromosikan materi-materi.
Jadi anak-anak atau yang dewasa atau guru-guru bahasa Inggris bisa akses materinya langsung.
Tetapi juga ada kerjasama dengan DKI, dengan Pemprov.
Bar dengan Pemprov.

Juga ada kerjasama dengan lembaga-lembaga seperti Muhammadiyah, jadi dan dengan NU.
Juga ada kerjasama dengan lembaga-lembaga yang terkait dengan pendidikan di sekolah-sekolah Indonesia.
Dan juga ada dukungan dari selebriti Indonesia, misalnya Reza Rahadian, Titi Kamal, Dee Lestari.
Selama ini bagaimana feedbacknya? Apakah mereka tertarik?
Makin banyak yang.
Sampai 2 juta warga Indonesia yang akses materi-materi ini.
Jadi bisa semua online bisa?
Ya, ini jadi penting sekali. Coba mungkin websitenya apa yang bisa diakses?
Dan ini semua gratis, akses, padahal kalau sekarang kan kalau anak-anak bimbel, kursus bahasa Inggris itu mahal, ini gratis ya.
Semua gratis. Nah, ini bukan kursus lengkap, tetapi materi-materi yang berguna untuk cek grammar atau nonton kartun atau film pendek.
Jadi usahanya adalah untuk menawarkan materi-materi yang seru.
Ya, jadi ini menjadi edutainment.
Sebagian dari kebesaran lah Dubes, kedutaan besar Indonesia di Jakarta ini. Mungkin ruangannya Pak Dubes ini bagaimana kita mungkin perlu lihat.
Karena setelah 5 tahun di sini, kalau kita lihat dari Pak Muazzamnya sendiri, bahasa Indonesianya juga luar biasa fasih.
Dan lebih lagi sebagai seorang Muslim dan Indonesia sebagai negara dengan populasi Muslim terbesar.
Pasti juga ada sentuhan sentuhan maupun cara caranya yang membedakan.
Pak Muazzam ini dibanding dengan dubes-dubes berikutnya, tapi ada juga yang satu lagi yang lebih penting.
Tea time di Inggris itu paling penting.
Kita boleh tea time juga? Ayo. Tea time with Muazzam Malik.
Insight masih akan berlangsung sesaat lagi.
Pesan saya kepada teman-teman saya di Indonesia adalah jangan main-main dengan isu SARA.
Karena ini tidak hanya akan merugikan masa depan Indonesia.
Tetapi akan merugikan contoh bagi umat Muslim seluruh dunia.
Kita lanjutkan Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari kediaman Duta Besar Inggris untuk Indonesia, ASEAN, dan juga Timor Leste, yaitu Pak Moazzam Malik.
Yang sudah 5 tahun ya berada di Indonesia dan sekarang akan pulang kampung.
Nah, selama 5 tahun ini kita sudah mendengarkan banyak yang dilakukan, termasuk memperluas ya jumlah staf yang ada di sini.
Dan juga membangun katanya tadi kita sudah lihat taman di kedutaan Inggris yang begitu indah.
Dan katanya karena kerja kerasnya akan mendapatkan penghargaan langsung dari Ratu Elizabeth.
Benar ya Pak Muazzam?
Ada penghargaan yang diberikan.
Terima kasih, terima kasih ya, saya baru saja dengar saya akan ya menerima penghargaan dari Ratu Elizabeth.
So ini di Inggris ada beberapa Order of Chivalry.
Dan ini digunakan untuk apa? Untuk memberikan penghargaan, ya, memberikan penghargaan atau untuk merayakan keberhasilan.
Tetapi yang jelas ini tidak hanya untuk saya, mungkin saya mewakili kedubes saya, tim saya.
Tapi semua bekerja sangat keras selama saya di sini.
Ya, tapi berarti apa yang dilakukan di Indonesia itu mendapat perhatian khusus.
Tidak diberikan kepada siapa saja kan, Pak Dubes.
Jadi bangga dong.
Bangga atas kemajuan, atas hubungan erat antara Inggris dan Indonesia.
Saya kira sudah ada banyak kemajuan, tapi ya, well, senang, senang Tapi ya, terus berjuang. masih bisa lebih diperbaiki.
Tapi Pak Muazzam ya, karena selama 5 tahun ini kan banyak juga ya kemajuan dan.
Yang terjadi di Indonesia salah satunya adalah ya pilkada dan juga pemilu yang baru-baru ini.
Bagaimana kira-kira Indonesia sebagai negara, salah satu negara demokrasi terbesar di dunia, ya, nomor tiga terbesar.
Menjalankan pemilu yang sebenarnya relatif adil dan aman dan juga istilahnya itu bebas.
Bagaimana secara pribadi Anda melihat demokrasi, jalannya demokrasi di Indonesia?
Yang penuh dengan dramanya yang luar biasa.
Ya, saya kira demokrasi di Indonesia berjalan dengan baik.
Sebenarnya demokrasi seluruh dunia adalah sistem politik yang noisy, berisik.
Penuh dengan, kalau kita sebutnya demokrasi.
Mungkin demokrasi. Nah, ini benar di negara saya, ini benar di Indonesia, ini benar di negara lain.
Amerika Serikat juga.
So jangan kecewa. Tapi
Yang juga jelas, ini sistem yang sangat baik untuk memastikan stabilitas untuk jangka panjang.
So Indonesia sudah berdasar dengan dalam di Indonesia.
Sudah 20 tahun sejak reformasi.
Ini, ada pilkada, ada pilpres yang sudah lewat.
Jadi tiap kali ya ada lessons, ada pelajaran yang bisa diambil.
Tapi juga ada kemunduran mungkin yang dirasakan.
Mungkin ada, tapi tidak ada sistem politik di mana pun yang sempurna.
Ya, harus lihat yang baik, yang kurang baik, bagaimana cara untuk memperbaiki lagi.
Dan terus memperbaiki.
So saya kira Pilpres yang baru dilaksanakan secara pribadi, sebenarnya secara resmi dari segi pemerintah saya, kedubes saya.
Sebenarnya berjalan dengan baik.
Saya berkeliling-keliling di kampung dekat kedubes saya pada pagi dan pada sore.
Menyaksikan suaranya di TPS TPS.
Staff saya keliling-keliling di Jakarta.
Saya kira dilaksanakan dengan aman, dengan lancar.
Nah, ada beberapa isu atau masalah di beberapa TPS, tapi itu.
Semua masih dalam batas kewajaran.
Ya, ini biasa, ini terjadi di Indonesia, di Inggris atau di India atau di mana pun.
So saya kira demokrasi di Indonesia berhasil.
Jadi optimis ya?
Semakin lama semakin maju.
Bukan terjadi adanya kemunduran karena tadi disebut ada beberapa yang masih kurang.
Mungkin bisa lebih dielaborasi lagi kekurangan.
Saya kira nah ini pertama kali ada simultaneous election di Indonesia ya.
Tahun ini ada pilpres.
Dan juga untuk.
So ada beberapa tingkat.
Empat atau lima tingkat ya.
So ini mungkin sangat canggih, mungkin ada WNI.
Ya, mungkin ada beberapa, mungkin ada banyak WNI yang sedikit membingungkan dengan hal ini.
Bingung dengan hal ini.
So, yeah, there are some lessons.
Jadi harus lihat bagaimana cara untuk mungkin melaksanakan dengan lebih mudah.
Atau lebih sederhana.
Mungkin ada sistem TPS TPS yang perlu diperbaiki sedikit.
Selalu ada isu-isu.
Well, tidak hanya optimis.
Bisa dilihatkan dengan jelas.
Dan walaupun ada kasus di pengadilan.
Perdebatan, saya yakin.
Lembaga-lembaga Indonesia berkuat untuk mengendalikan perdebatannya.
Untuk memastikan stabilitas politik di Indonesia.
Nah, kalau dari segi kualitas politiknya itu sendiri ya.
Dan apalagi Anda seperti kita ketahui sebagai seorang Muslim.
Dan juga yang merasa mungkin sangat memahami ya persoalan agama.
Yang sekarang tuh sering ya.
Dipolitisasi lah istilahnya.
Dan ini bukan saja di Indonesia.
Tapi di seluruh dunia.
Bagaimana Indonesia dengan masalah agama?
Dan apalagi agama digunakan dalam politik dan lain sebagainya.
Ini mengkhawatirkan atau tidak?
Dan derajat kekhawatiran yang perlu diwaspadai di Indonesia seperti apa?
So, ya, mengkhawatirkan saya.
Kalau isu-isu agama atau isu-isu SARA digunakan untuk memainkan politik itu berbahaya.
Itu akan apa merusak prospek politik Indonesia.
Atau di negara lain.
Kalau ada hal yang sama itu sangat buruk.
Saya kira kualitas demokrasi bisa dinilai dengan perlakuan terhadap kelompok minoritas.
Ya, itu sering didengarkan.
Ya, itu benar di Indonesia.
Benar di negara lain juga.
Saya kira di masa kini hak minoritas walaupun dijaga.
Tetapi masih saya kira ada tren yang mengkhawatirkan kita semua.
Saya kira keterlibatan minoritas dalam dunia politik sangat penting.
Hak-haknya harus dijaga.

dan saya kira yang penting adalah kita harus menjaga hak hak minoritas

Pesan begitu ke para politisi, para tokoh-tokoh agama.
Sebagai seorang Muslim, saya kira Indonesia punya potensi untuk menjadi contoh untuk umat Muslim. Role model, Ya.
Karena ini mungkin satu pun negara dengan jumlah penduduk beragama Islam yang paling besar di dunia.
Yang bisa diceritakan sebagai negara yang demokrasi dengan perekonomian dengan prospek yang baik.
Dan medianya Bebas. bebas.
Ini saya kira bisa menginspirasi, pasti menginspirasikan saya sebagai seorang Muslim.
Tetapi saya kira contoh Indonesia sangat penting untuk umat Muslim di negara-negara Barat, tetapi juga di negara-negara lain.

Misalnya di Pakistan atau Bangladesh, Suriah, Yemen, Somalia.
Semua Afghanistan di Timur Tengah, semua menghadapi masalah-masalah besar.
Ada isu konflik, ada isu kemanusiaan atau apa saja.
Tapi mereka perlu, dan kami sebagai kelompok minoritas di Inggris, sebagai umat Muslim, perlu sebuah contoh yang bisa menjadi sumber inspirasi.
Indonesia punya potensi begitu.
Jadi pesan saya kepada teman-teman saya di Indonesia adalah jangan main-main dengan isu SARA.
Karena ini tidak hanya akan merugikan masa depan Indonesia, tetapi akan merugikan contoh bagi umat Muslim seluruh dunia.
So, menjaga reputasinya, terus berjuang untuk meningkatkan nama baiknya, memastikan hak-hak minoritas terjaga.
Menjaga, mempromosikan, memperbaiki kualitas demokrasi Indonesia.
Jadi bukan saja di Inggris, tapi di Eropa, apalagi dengan hasil pemilu-pemilu yang di mana sayap kanan atau sayap kiri mereka jauh lebih menonjol ya.
Apalagi di Amerika Serikat, sikap proteksionisme, anti asing dan lain sebagainya.
London kan yang anti Brexit, Pak Muazzam, sementara banyak daerah di Inggris yang semua ingin mengusir itu para pendatang.
Yang menarik lagi juga karena Pak Muazzam kan pulang kampung seperti kita ketahui ada Brexit. Nah, ini.
Bagaimana perasaannya? Karena ya memang ini kan salah satu dari istilahnya hasil berpolitik ya, yang kadang-kadang memberikan hasil yang tidak diinginkan juga.
Bagaimana pandangannya Pak Muazzam? Apa kira-kira yang akan terjadi atau ini masih menjadi sesuatu misteri sampai sekarang?
Well, kita akan Well, kita akan lihat apa yang akan terjadi. Dibawa ke mana Inggris ini? Masih ada perdebatan di parlimen di Inggris.
Yang jelas ada referendum, ada hasilnya, ada keputusan dari rakyat untuk mengeluarkan diri dari Uni Eropa dan pemerintah Inggris berminat untuk mengimplementasikan keputusan rakyat.
Tapi masih ada perdebatan di parlimen bagaimana cara yang baik untuk mewujudkan keputusannya.
Kami sedang dalam proses transisi akan memilih.
Perdana Menteri yang baru.
Perdana Menteri baru yang akan memimpin Partai Konservatif di parlimen.
Dan akan lihat apa hasilnya, tetapi saya kira ya masih perlu diskusi dan belum jelas bentuknya apa.
Tetapi yang juga jelas.
Perekonomiannya Inggris masih lumayan berhasil.
Walaupun agak sedikit menurun ya sekarang kan.
Sedikit menurun, tapi itu sudah terjadi seluruh Uni Eropa.
Terendah selama 40 tahun.
Angka inflasi masih rendah. So.
Dan Indonesia masih adalah target nomor satu untuk investor dari luar Uni Eropa.
So perekonomiannya lumayan berhasil.
Dan untuk jangka panjang sebenarnya saya kurang khawatir.
Tidak khawatir sebenarnya.
Karena daya saing untuk masa depan tergantung pendidikan.
Pendidikan tinggi, inovasi, riset.
Dalam semua hal Inggris berhasil.
Tergantung sistem peraturan regulasi ekonomi.
English law salah satu yang terbaik di dunia.
Hukum Inggris terpercaya.
Infrastruktur mungkin lumayan baik juga.
Dan kawasan letaknya strategis.
Antara AS dan Eropa.
Dan hubungan dengan Asia sangat akrab.
Ada diaspora yang tinggal di seluruh Asia.
Ada sejarah yang ada banyak kaitan dengan Asia.
Pak Muazzam optimis ya dengan adanya Brexit ini.
Walaupun Inggris bukan bagian dari Uni Eropa.
Tidak mengkhawatirkan bahwa Inggris akan menjadi seorang diri.
Sementara Eropa merupakan satu pasar.
Sebenarnya saya tidak khawatir.
Tidak khawatir. So untuk jangka pendek, yang jelas ada banyak ketidakpastian.
Untuk jangka panjang prospeknya sangat baik karena dasarnya sangat kuat.
Dan yang penting saya kira adalah sikap dan pikiran Inggris di masa kini sebenarnya sangat internasional.
Jadi Inggris.
Sudah menjadi sebuah negara yang sangat beragam.
Kalau ke London bisa menikmati makanan dari mana pun seluruh dunia. Ya.
Bisa apa menonton seni, film-film, teater dari mana-mana.
Dan kalau berjalan atau keliling-keliling di dunia bisa menemukan warga Inggris berbisnis atau beraktivitas di mana pun.
Jadi pikirannya sudah luas.
Tapi sekarang yang saya lihat yang terjadi bukan saja di Inggris tapi di Eropa.
Apalagi dengan hasil pemilu pemilu yang di mana sayap kanan atau sayap kiri mereka jauh lebih menonjol.
Apalagi di Amerika Serikat, sikap proteksionisme, anti asing dan lain sebagainya.
London kan yang anti Brexit, Pak Muazzam.
Banyak daerah di Inggris yang semua ingin mengusir itu para pendatang.
So dengan perubahan sosial, ada banyak tantangan, ada banyak perdebatan, ada isu dengan sikap kanan.
Jadi ini perlu yang saya sampaikan dulu, keberanian dari para politisi untuk menenangkan hal sosial.
Untuk menjaga keberagamannya.
Tetapi yang juga sangat jelas, dibandingkan Indonesia, Inggris jauh lebih kurang berpikir atas proteksionisme.
Perekonomian Inggris terbuka.
Siapa pun mau berinvestasi di Inggris, silakan, nggak ada hambatan.
Siapa pun mau kuliah di Inggris.

Satu dari empat.
Dosen yang bekerja di

Siap untuk menyambut siapa pun yang mau berinvestasi, mau kuliah, mau membuat riset.
Yang siap untuk meningkatkan prospek masa depan kami. So.
Perekonomiannya sangat terbuka.
Dan harapannya mitra-mitranya terbuka juga.
Karena saya kira lewat kolaborasi di dunia yang saling terkait.
Kita semua akan memajukan masa depannya dengan lebih aman, dengan lebih cepat.
Nah, kalau ada proteksionisme, itu hanya merugikan kami sendiri.
Misalnya di Indonesia ada banyak sikap proteksionisme dalam dunia politik.
Tetapi kalau Indonesia tidak bisa akses ke modal internasional.
Kalau tidak bisa akses keterampilan yang kurang dalam negeri dari luar negeri.
Kalau tidak bisa akses ke inovasi yang terbaru atau teknologi terbaru, siapa yang dirugikan?
Bukan yang di luar. Yang dirugikan itu rakyat Indonesia.
So saya kira yang penting adalah untuk kolaborasi, untuk bekerja sama.
Motto saya selama saya di Indonesia adalah bekerja bersama, berhasil bersama.
Maksudnya melalui kolaborasi kami bisa.
Kita bisa semua maju lebih cepat.
Itu so ini.
Ini tidak hanya sebuah bahasa, tapi ini alat komunikasi yang esensial.
Negara yang demokrasi terbesar ketiga di dunia dengan jumlah penduduk beragama Islam paling besar di dunia.
Ada banyak negara-negara seluruh dunia yang siap untuk dipimpin oleh Indonesia.
Ini mungkin ada sedikit kritik atau komentar ya.
Terhadap pemerintahan Jokowi selama ini.
Selama 5 tahun ini kan ketika Pak Muazzam.
Datang juga beliau baru mulai memimpin. Mungkin.
Bisa sedikit sharing bagaimana.
Periode pertama ada banyak kemajuan.
Ada banyak kemajuan.
Ada kemajuan di dunia.
Baru, ada MRT.
Yang saya sudah coba, ada LRT.
Yang baru akan.
Ada banyak bandara-bandara baru.
Ada banyak kemajuan.
Ada banyak kemajuan.
Dalam dunia ekonomi juga.
Ada banyak usaha.
Ada investasi di pendidikan.
Terus ada BPJS.
Yang baru yang saya kira sangat berguna.
Untuk rakyat Indonesia.
Jadi saya kira ada banyak kemajuan.
Tetapi yang jelas juga aspirasi.
Masih tinggi ya.
Mereka masih mau lebih banyak.
Keberhasilan dari pemerintahnya.
Dalam dunia perekonomian.
Saya sudah menceritakan mengenai.
Kemajuan di Indonesia.
Dibandingkan negara lain masih kurang. Masih.
Untuk World Bank.
Ease of doing business.
Index. Ya.
Yang sering dirayakan.
Ada kemajuan dari tingkat 120-an ke 70-an.
Tetapi peer group Indonesia.
Yang saya tadi ceritakan India, China, Brazil, Meksiko.
Semua mereka juga memajukan.
Tingkatnya selama periode yang sama.
5 tahun lalu.
Mungkin ada beberapa dari peer groupnya.
Yang rendah dibandingkan Indonesia.
Sekarang sebenarnya Indonesia walaupun ada kemajuan.
Posisinya rendah dibandingkan peer group.
Jadi kita masih kurang kompetitif.
Dan kalau lihat indeks lain untuk competitiveness.
Dibandingkan peer group.
Perlu kerja keras. So.
Walaupun ada komitmen dari.
Sebenarnya Indonesia harus bekerja keras untuk
Untuk membuat sistem regulasi.
Yang menarik untuk investor dalam negeri maupun.
Luar negeri.
Kalau tidak ada kemajuan.
Indonesia masih akan terus.
Tapi mungkin itu kurang baik.
Kita jangan sampai jalan di tempat saja ya Pak Muazzam. So saya kira dari
Dari segi saya.
Saya kira mungkin ada lima hal yang perlu perhatian untuk periode kedua.
Pertama untuk perekonomiannya.
Harus terus meningkatkan kualitas iklim bisnis di Indonesia.
Ini perlu perjuangan sekeras mungkin.
Ada kemajuan untuk infrastruktur.
Harus terus sistem regulasi perlu perbaikan.
Karena akhirnya daya saingnya tergantung sumber daya manusia.
Perlu investasi untuk bahasa Inggris.
Pelajaran bahasa Inggris harus mulai dari SD, bukan dari SMP.
Kami siap untuk bekerja sama.
Sistem pendidikan tinggi perlu investasi.
Perlu kolaborasi dengan dosen-dosen, peneliti-peneliti dari luar negeri.
Perlu kemitraan dari Inggris atau negara mana pun.
Ketiganya demokrasi.
Walaupun ada banyak kemajuan.
Saya sudah ceritakan demokrasi.
Tetapi saya kira harus waspada, harus waspada.
Keempat, perubahan iklim.
Karena sebagai negara terbesar keempat di dunia.
Sebenarnya kalau Dan produsen emisi.
Yang terbesar di dunia, tanggung jawabnya juga.
Indonesia punya perekonomian terbesar ke-16 di dunia.
Dan emisinya sudah menjadi terbesar kelima di dunia.
Nah, 10 tahun ke depan Indonesia akan masuk ke perekonomian terbesar ke-10 di dunia.
Kemungkinan emisinya akan terus bertambah.
Nah, kalau itu hal seperti itu.
Itu akan menjadi bahaya untuk rakyat Indonesia.
Karena Indonesia rawan bencana alam.
Tetapi itu akan menjadi faktor yang sangat memburukkan iklim dunia.
Itu akan menjadi berbahaya untuk perubahan iklim seluruh dunia.
Apalagi kita paru-paru dunia kan.
Paru-paru dunia dan Indonesia adalah mungkin salah satu beberapa negara.
Yang kalau gagal untuk menjaga lingkungannya.
Dunia akan gagal untuk mencapai ke target yang diwujudkan yang di set di Paris Agreement. Ya.
So, peran Indonesia sangat penting dalam perubahan iklim.
Harus menjaga hutan-hutannya.
Dan saya kira harus meningkatkan kapabilitas dan kapasitas energi terbarukan.
Dan kelima, saya kira peran Indonesia di panggung dunia.
Selama ini masih kurang.
Saya kira masih sedikit ragu-ragu.
Kurang percaya diri atau kurang.
Again, ada banyak keberhasilan.
Ada banyak kemajuan, Indonesia sudah masuk.
Ke Dewan Keamanan PBB.
Sudah bersikap aktif dalam beberapa lembaga.
Tetapi yang jelas di dunia di masa sekarang.
Kita menghadapi banyak tantangan di panggung dunia.
Dan negara-negara besar harus berkolaborasi.
Harus memainkan peran sepenuh-penuhnya.
Untuk menjaga kesejahteraan.
Perdamaian kita semua.
Dan saya menghitung Indonesia salah satunya.
Ya, so Dan kita sebenarnya punya potensinya kan? Punya potensinya.
Dan dengan negara yang
Demokrasi terbesar ketiga di dunia.
Dengan jumlah penduduk beragama Islam paling besar di dunia.
Ada banyak negara-negara seluruh dunia yang.
Siap untuk dipimpin oleh Indonesia.
Dan sebagai negara Barat, tapi negara sahabat.
Kami mau lihat Indonesia yang berhasil dalam negeri.
Dan Indonesia yang siap untuk memainkan perannya.
Di panggung dunia untuk bekerja sama dengan negara-negara lain.
Kalau di negara sedang berkembang atau di dunia barat.
Untuk menciptakan dunia yang lebih damai.
Yang lebih sejahtera.
Dan Indonesia harusnya bisa melakukan itu.
Jangan hanya potensinya saja.
Tapi harus direalisasikan.
Karena ini pasti akan baik buat bukan saja untuk Indonesia.
Tapi seluruh dunia.
Tapi Pak Muazzam pasti sedih ya meninggalkan Indonesia.
Setelah 5 tahun.
Ya, sedih tapi.
Well, ada banyak saudara dan banyak teman-teman di Inggris.
Tetapi sedih juga karena selama 5 tahun saya di sini.
Ada banyak pengalaman yang sangat baik.
Secara kerja tapi juga pribadi.
Sudah. Tidak tahu, tidak tahu.
Kan lihat, yang jelas saya akan balik ke Inggris.
Saya tidak mau terus.
Saya tidak mau tugas berikutnya di luar negeri.
Saya kira yang penting adalah untuk balik ke kampung halaman.
Saudara dan keluarga besar dan teman-teman di sana.
Dengan hal politik di Inggris.
Mungkin nanti akan keluar negara lagi.
Dan yang juga jelas saya akan balik ke pemerintah Inggris.
Tapi posisinya kementeriannya ya kita akan.
Pasti kita akan mendengarkan nanti Pak Muazzam bikin apa.
Kalau sudah pulang kampung.
Tapi yang jelas waktu di Indonesia punya.
Biasanya ditanyakan kan.
biasanya kalau orang bicara indonesia itu
Sudah minta resep dari teman-temannya.
Saya suka ada banyak makanan Indonesia yang favorite.
Pasti sate rendang.
Saya suka low tech.
Saya suka, ya ada banyak.
Tapi saya akan minta resep dan.
Sebenarnya sekarang sudah ada banyak universitas.
Banyak resto Indonesia.
Yang didirikan di.
Untungnya karena di London itu.
Juga dunia internasional ya.
Itu banyak ada beberapa restoran Indonesia.
Tapi kan tidak seenak kalau memang.
Dimakannya itu apalagi tongseng kambing.
Sekali lagi terima kasih dan.
Tahun sudah ya hubungan.
Diplomasi antara Indonesia dan Inggris.
Hubungan erat persahabatan kita harapkan.
kita harapkan tujuh puluh tahun ke depan
Bisa lebih erat lagi.
Karena ini tentu saja merupakan cita cita kita semua ya.
Karena kita perlu dunia yang semakin erat hubungannya.
Dan juga kita bisa jauh.
Lebih mengapresiasi satu sama lain.

Terima kasih. Kita sambil minum.

Sampai jumpa di launching.
sampai jumpa di london